Informasi pertama di Kompas Petang hari ini, Saudara, langsung saja kita dari Jakarta.
Dua bangunan di kawasan Pademangan, Jakarta Utara pada Kamis siang tadi terbakar.
Kebakaran diduga akibat korsleting.
Ini adalah video amatir saat warga mencoba memadamkan api yang membakar dua bangunan di kawasan Pademangan.
Dari kesaksian warga, titik api pertama kali dilihat dari lantai 2 salah satu bangunan rumah makan.
Dan membakar bangunan lainnya.
Api baru bisa dipadamkan setelah 1 jam kemudian.
Setelah 11 unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan ke lokasi.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Namun, akses pintu masuk menuju Pelabuhan Sunda Kelapa sempat ditutup.
Dan mengakibatkan kemacetan panjang. Sementara ini konsleting listrik, ya. Nah, nanti untuk lebih lanjutnya mungkin kita